Ada sosok-sosok yang bekerja keras agar semua kapal feri berlabuh dengan aman di dermaga Pelabuhan Merak, Banten.
Mereka adalah para petugas tambat yang setiap hari menarik tali tambang kapal yang beratnya puluhan hingga ratusan kilogram.
Tanpa para petugas tambat, kapal tidak bisa berlabuh dan penumpang tidak bisa turun dari kapal.
Ketika kapal siap berlabuh, para petugas tambat bersiap di bibir dermaga untuk menyambut tali tambat.
Tali tambak kemudian dilempar anak buah kapal ke arah dermaga.
Proses ini membutuhkan kelincahan dan tenaga karena jika kurang cepat dan kuat, tali tambang bisa jatuh ke laut dan menyerap air.
Hal itu akan membuat berat tali tambang bertambah dua kali lipat.
Wah, ternyata ya menarik tali tambang ini kalau dilihat sekilas seperti pekerjaan yang mudah.
Tapi ternyata saya merasakan langsung tali tambannya ini benar-benar berat dan kita harus menarik sekuat tenaga.
Dan ada resiko-resikonya jika kita salah menaruh tali tambatnya ini di bordernya ini.
Tangan kita bisa terjepit.
Kehati-hatian saat menarik dan melepas tali tambang kapal juga sangat penting karena jika tidak bisa membahayakan jiwa.
Wah, Mas, ternyata berat banget tambatnya ini ya.
Sebenarnya resiko-resiko menjadi penarik tambat ini apa sih?
Resikonya? Iya. Ya resikonya memang ini sih.
Bisa mengakibatkan fatal juga.
Ya bisa meninggal dunia.
Gitu. Yang menarik sekali ini memang sangat berat lah.
Dan di samping itu juga, kalau seumpama tambang itu mengenai seseorang.
Memang di sini tuh di area terlarang sih, yang
Kalau di area narik tambang kapal ini memang sangat berbahaya.
Jadi pengguna jasa itu tidak dibolehkan masuk ke area tersebut gitu kan.
Karena mengakibatkan fatal kalau seumpama tambang kapalnya itu putus.
Dan saya saja saat ini.
Harus berada berhati-hati benar-benar di pinggiran saja dermaga, bibir dermaga ini ya, Mas.
Selain risiko terkena tali tambang yang putus,
Ada pula risiko tangan terjepit saat mengaitkan tali tambang ke border atau patok di dermaga.
Jika terjepit, tangan bisa patah, bahkan hancur.
Petugas tambat juga bisa jatuh ke laut saat menarik tali tambang.
Karena kuatnya tarikan kapal saat ombak dan
Arus laut kencang.
Petugas tambat Pelabuhan Merak bekerja 8 jam setiap hari.
Dan bisa menarik tali tambang 6-7 kapal yang berlabuh di 7 dermaga yang ada di pelabuhan ini.
Mereka digaji 4,5 juta rupiah per bulan sebagai tenaga alih daya.
Atau outsourcing PT ASDP Indonesia Ferry Pelabuhan Merak.
Tingginya risiko pekerjaan membuat mereka juga dilindungi dengan asuransi kecelakaan kerja.
Monika Honado, Septiadi Pradana,